Salah satu lokasi yang wajib dikunjungi jemaah umroh di kota Madinah, Arab Saudi adalah membeli oleh-oleh di kebun kurma.
Meski namanya kebun kurma, di sini tak hanya ada pohon kurma.
Namun juga terdapat pusat oleh-oleh yang berisi beragam jenis kurma, kismis, coklat, kacang, hingga cemilan lainnya khas Timur Tengah.
Uniknya di kebun kurma yang terletak di distrik Kuba ini, semua pengunjung boleh makan sepuasnya.
Baik itu semua jenis kurma hingga coklat.
Tak heran semua pengunjung termasuk jemaah Indonesia selalu pergi ke kebun kurma sebelum pulang ke tanah air atau sebelum bertolak ke Mekah untuk umroh.
Tour leader umroh UTM asal Indonesia Victorio Primantara mengakui pihaknya kerap membawa jemaah ke kebun kurma.
Karena fasilitas mencicipi gratis sepuasnya yang diberikan kepada semua konsumen.

dan juga bisa mencicipi secara gratis
Macam oleh-oleh yang bisa kita bawa buat keluarga kita di rumah. Ada kurma,
Kalau Anda mau cari kacang-kacangan, ada kismis, macam-macam. Dan kita bisa mencicipi secara gratis. Jadi sebelum
Latihan kita bisa cicip dulu, kalau cocok baru dibungkus. Macam ada kurma sukari, ada ajwa, ada macam-macam, ada mercun juga. Jadi kalau mau cari snack, mau cari coklat, bisa langsung datang ke sini.
Jemaah umroh UTM asal Malang, Jawa Timur, Winasari mengaku tak hanya bisa mencicipi gratis.
Namun diskon harga yang diberikan membuatnya senang memborong oleh-oleh di kebun kurma.

Saya lagi di Saya beli oleh-oleh, ada parfum Raudhah, terus.
Dua, kacang-kacangan sama almond, kacang almond. Alhamdulillah ada diskon.
tadi ada yang lima rial ada yang sepuluh rial
Karena kebanyakan jemaah yang datang berasal dari Indonesia.
Tak heran jika pegawai hingga pemilik di kebun kurma.
Fasih berbahasa Indonesia.
Bahkan beberapa pegawai di kebun kurma merupakan tenaga kerja Indonesia.
Seperti Asep yang sudah bekerja selama 7 tahun di kebun kurma.
Menurut Asep, kurma ajwa menjadi kurma terlaris di tempatnya.
lari siapa pak
Ajwa kan ada di hadis, Pak. Kalau Sukari udah lembut, murah lagi, Pak.

kalau makan sepasnya
Kalau masuk plastik baru.
Kalau makan sampai kenyang halal.
Karena paling laris, hadis keutamaan kurma ajwa yang menjadi favorit Nabi Muhammad ini.
Juga dipajang berukuran besar di dinding kebun kurma dalam bahasa Indonesia.
Raka Zaipul, Madinah, Arab Saudi.